Kita ke informasi lainnya, beragam wajah penjara begitu menyeramkan.
Dari kondisi fisik bangunan penjara yang terkesan menyeramkan hingga penghuninya yang merupakan pelanggar hukum.
Ya, di lapas kelas 2A Gorontalo ini contohnya, mereka mencoba mengubah tampilan itu dengan cara melukis.
Dan aktivitas ini diyakini bisa meredam agresivitas narapidana.
Efektif atau tidak? Nesya Megawati memiliki informasi selengkapnya.
Melihat gambar warna-warni membangkitkan semangat ini, kira-kira saya ada di mana ya?
Apakah A. Di PAUD, B. Taman bermain, atau C. Di tempat penitipan anak?
Semuanya salah, bukan ada di pilihan itu.
Karena saat ini saya berada di sebuah tempat penghukuman.
Di tempat para mereka yang terhukum, yakni di Lapas kelas 2A.
Gorontalo atau biasa dikenal penjara.
Di balik jeruji besi ini, para narapidana di ruangan yang sempit dan pengap.
Mereka mencoba untuk berkreativitas, untuk bisa berpikir dan bertindak besar. Kamar 2.
Berkapasitas 310 orang, tapi nyatanya lapas ini diisi 613 orang.
Terdiri dari 7 blok, yakni 5 blok pria, 1 blok wanita, dan 1 blok anak.
Meski fisik terkurung, para narapidana ini tetap mengasah kreativitas.
Pak Roni ini kan sebagai inisiator di sini.
Bisa ceritain nggak sih Pak nih awal ide dari awal sampai akhirnya lapas begitu?
Kayak anak-anak ya, kayak PAUD.
Awalnya kan LP itu kan kelihatan khusus.
HAM.
Semenjak kerusuhan kemarin.
Terus dengan adanya Kalapas ini, Kalapas baru, punya inisiatif untuk membuat lapas ini lebih baik lagi.
Makanya punya tema itu untuk warna-warni.
Saya tinggal ngasih saran saja kalau bisa kita bikin satu buah grafiti biar kelihatan lapas nuansanya itu hidup.
Tidak seperti yang kemarin.
Orang kan biasanya narapidana itu bosan, jenuh.
Tapi dengan adanya warna-warni ini, dengan grafiti ini.
Alhamdulillah sekarang mereka pada ceria semua.
Tidak ada lagi yang stres.
Ruang kreasi melukis ini bukan hanya di dinding sel dan hanya untuk napi pria.
Napi perempuan pun berkreasi dengan merajut pola kerawang, simbol khas Gorontalo.
Ini lagi makan kue rawang.
Dari ini yang bikin nih, ini adalah orang-orang dari ataupun narapidana dari tentunya Lapas Gorontalo dari napi perempuan ini.
Kalau makan ini kayak inget Lebaran, kayak inget kayak apa ya, kayak kue, nggak temen-temennya kue nastar, kue keju.
Tapi ini disebut dengan kue Karawang.
Dan ada juga setiap hari pembuatannya oleh para narapidana perempuan di Lapas Gorontalo.
Kita akan lihat bagaimana proses pembuatannya.
Bukan hanya di kain, tetapi juga pada media kue.
Meski dibuat di dalam penjara, kebersihan tetap terjaga.
Jelang Lebaran, tak sedikit pemesanan yang datang dari luar lapas.
Khusus kacang Kentucky, tiap harinya banjir pesanan untuk dijual di luar lapas.
Kesedihan dan penderitaan dalam menebus dosa ternyata tak mematikan semangat puluhan narapidana untuk belajar dan mengajar.
3 tahun lebih. Ya.
Alhamdulillah ini sudah ada perubahan.
Soalnya baru masuk kamar ini saya tidak tahu bahasa Indonesia kan.
Sekarang saya tahu bahasa Indonesia, biarpun bahasa sedikit saya pintar bahasa Indonesia.
Ini kan selama 3 tahun, 3 tahun 2 bulan tidak tahu bahasa Indonesia baru masuk kemari.
Sekarang so pintar deh buat tahu bahasa Indonesia sedikit, Bu.
Ada perubahan, alhamdulillah.
3 tahun.
Menjadi pelaku kejahatan tentu saja harus dihukum.
Hukuman selayaknya setimpal dengan perbuatan.
Namun yang paling penting adalah bekal apa yang disiapkan ketika mereka keluar dari Hotel Prodeo.
Selain tidak akan mengulangi lagi kejahatan, para napi ini harus mampu berkarya untuk bekal hidupnya.
Di sisi lain, keluarga dan masyarakat hendaknya bisa menerima kehadiran mereka.